Dan melalui sambungan Zoom kita telah terhubung bersama dengan peneliti Indonesia Corruption Watch, Mas Kurnia Ramadhana.
Selamat siang, Mas Kurnia.
Kurang dari satu bulan setelah diringkusnya Maria Lumowa setelah 17 tahun buron terkait dengan kasus Bank BNI.
Sekarang muncul lagi buronan Bank Bali Joko Chandra yang sudah tertangkap begitu.
Semua akhirnya menunggu bagaimana kelanjutannya.
Bagaimana ICW melihat penangkapan demi penangkapan yang jaraknya tidak terlalu lama,
Tapi butuh waktu bertahun-tahun, lebih dari 10 tahun untuk melakukan penangkapan ini.
Yang pertama, ICW mengapresiasi ya langkah Polri yang akhirnya berhasil meringkus Joko Chandra.
Tapi di luar dari itu, memang kasus Joko Chandra ini menunjukkan kepada publik bagaimana bobroknya penegakan hukum kita.
Satu sisi eksekusinya sangat lama, yang bersangkutan buron.
Lalu yang kedua, dia pun seakan-akan mengangkangi penegakan hukum dengan lalu lalangnya di Indonesia.
Mendapatkan berbagai privilege, mengurus KTP, mendapatkan paspor,
Mendaftarkan upaya hukum peninjauan kembali.
Namun di luar dari itu, selain dari Joko Chandra, menurut data ICW masih ada 39 buronan kasus korupsi lain.
Dengan nilai kerugian negara 53 triliun.
Tentu banyak langkah yang bisa diambil oleh pemerintah hari ini.
Misalnya yang pertama.
Dapat memperbanyak perjanjian hukum timbal balik atau mutual legal assistance.
Yang kedua, memperbanyak juga perjanjian ekstradisi.
Dan yang ketiga, yang paling penting sebenarnya, dan ini menunjukkan atau terkait langsung dengan penangkapan.
Mempererat hubungan dengan negara yang diduga tempat persembunyian para koruptor.
Kalau kita cek sebenarnya dengan Serbia itu kan kita tidak punya perjanjian hukum timbal balik ataupun ekstradisi.
Kalau kita berkaca pada pengalaman sebelumnya, dengan Nazarudin pun seperti itu.
Ketika KPK meringkus mantan bendahara Partai Demokrat saat itu.
Kita tidak punya perjanjian antar negara dengan Kolombia saat itu.
Tentu kita berharap di masa yang akan datang tidak hanya pemerintah.
Akan tetapi pendekatan antar penegak hukum harus dilakukan.
Sebagaimana yang dilakukan terkait dengan penangkapan Joko Chandra.
Yaitu hubungan antara kepolisian negara Indonesia dengan kepolisian negara Malaysia.
Saya rasa itu hal-hal yang penting untuk dilakukan di masa yang akan datang.
Oke, Mas Kurnia, tadi Anda sempat menyebut tentang bobroknya sistem penegakan hukum.
Dan juga mungkin tercorengnya aparat hukum di Indonesia terkait dengan Joko Chandra.
Yang sempat membuat KTP, bahkan datang ke PN Jakarta Selatan untuk mengajukan PK-nya begitu.
Faktor-faktor apa aja sih, Mas Kurnia, yang perlu rasanya ditinjau kembali?
Dalam penegakan korupsi di Indonesia, khususnya untuk para aparat hukum penegaknya?
Yang pertama pembenahan sistem ya.
Agar setiap
Data itu bisa terintegrasi.
Sehingga excuse excuse sebagaimana yang tadi disampaikan oleh Menteri Hukum dan HAM.
Yang mengatakan bahwa penjaga loket imigrasi itu baru berumur 20 tahun, baru bekerja sebentar.
Tentu itu tidak bisa dibenarkan lagi di masa yang akan datang.
Ketika ada sebuah sistem yang terintegrasi,
Saat buronan kasus korupsi datang ke imigrasi ingin mendapatkan paspor.
Tentu data itu sudah terlihat bahwa yang bersangkutan harusnya menjalani masa hukuman.
Bukan malah bisa.
Bebas lalu lalang di Indonesia.
Kasus Joko Chandra ini kita bisa melihat setidaknya sudah ada 4 penegak hukum yang diduga terlibat dalam pelarian Joko Chandra.
Tiga di Mabes Polri, satu di Kejaksaan Agung.
Tentu kita tidak berharap sanksi yang dijatuhkan kepada mereka hanya sekedar etik.
Kalau kita detail lagi, di kepolisian itu kan sudah ada 3 jenderal.
Tapi yang baru diproses hukum hanya satu orang saja, Brigjen Prasetyo Utomo.
lalu dua jenderal tinggi lainnya di kepolisian
Jenderal tinggi lainnya di kepolisian.
Kita belum mendengar ada proses pemeriksaan hukum terhadap mereka.
Begitu pula pada Jaksa Pinangki yang diketahui beberapa kali bertemu dengan buronan kasus korupsi.
Diperparah lagi lembaga kejaksaan yang harusnya mengeksekusi.
Malah oknum kejaksaan yang dapat dengan mudah bertemu dengan pelaku korupsi.
Sebagaimana itu Joko Chandra.
Di luar dari itu yang harus kita kritisi juga.
Yang harusnya mengeksekusi Joko Chandra ini kan kejaksaan, bukan kepolisian.
Walaupun kita belum mengetahui apakah ada koordinasi lebih lanjut atau tidak.
Akan tetapi yang penting dilakukan adalah.
Jaksa Agung harus mengevaluasi tim eksekutor Kejaksaan Agung.
Karena terbukti gagal dalam meringkus Joko Chandra.
Dan ke depan kita juga berharap agar Presiden Jokowi pun mengambil tanggung jawab.
Untuk mengevaluasi struktur penegak hukum kita.
Baik itu kepolisian, kejaksaan, Kementerian Hukum dan HAM, serta Badan Intelijen Negara.
Kalau memang ada kesalahan oknum di sana,
Maka pimpinan instansi tersebut harus diberikan sanksi atau ditegur langsung oleh Presiden Jokowi.
Kami berpandangan kasus Joko Chandra ini tidak cukup hanya sekedar Menko Polhukam yang turun tangan.
Akan tetapi presiden selaku kepala negara, selaku atasan KPK.

Atasan Menteri Hukum dan HAM dan atasan Kepala BIN harus turun tangan mengevaluasi dan memanggil.
Jajarannya terkait dengan bobroknya sistem penegakan hukum dengan masuknya Joko Chandra wilayah hukum Indonesia.
Oke, Mas Kurnia, tadi Anda sempat menyebut bahwa menurut data ICW ada 39 buronan lain yang sampai saat ini belum tertangkap.
Terkait dengan data ICW juga bahwa penindakan kasus korupsi oleh penegak hukum di Indonesia sendiri.
Dari tahun menahunnya, tahun bertahun begitu ya, sampai ke 2019 terakhir.
Tahun ini terus menurun begitu.
Kira-kira apa penyebabnya? Apakah juga ini berkaitan dengan faktor arahan dari Presiden?
Untuk penegakan korupsi ini lebih fokus ke pencegahannya ketimbang ke penanganannya?
Ya, yang pertama memang arah dari Presiden Jokowi tidak jelas ya terkait dengan pemberantasan korupsi seperti apa.
Yang kita harapkan selama ini Presiden Jokowi bisa berpihak pada pemberantasan korupsi.
Namun faktanya Undang-Undang KPK direvisi, sementara KPK menjadi leading sektor pemberantasan korupsi.
Selain dari itu harus ada.
Memang profesionalisme dari penegak hukum kita.
Mulai dari penyelidikan sampai pada pengawasan di lembaga pemasyarakatan.
Faktanya sampai hari ini masih banyak bolong dalam proses sistem peradilan pidana kita.
Saya ambil contoh, misal dalam konteks kepolisian dan kejaksaan,
Itu bisa bobol ketika kasus Joko Chandra.
Dan di tahap persidangan, menurut data ICW, sepanjang tahun
2019, rata rata hukuman untuk pelaku korupsi hanya 2 tahun 7 bulan.
Belum lagi berpindah ke lembaga pemasyarakatan.
Yang mana banyak sekali saya rasa publik sudah tahu.
Yang mana banyak fasilitas khusus didapatkan oleh narapidana kasus korupsi.
Bahkan mereka pun dapat dengan mudah keluar masuk lapas tipikor begitu.
Tentu ini yang harus dibenahi.
Banyak aspek sebenarnya yang harusnya bisa menjadi fokus dari pemerintah di masa yang akan datang.
Kalau kita kritisi KPK dalam konteks buronan,
Sampai hari ini kasus Harun Masiku kan tidak jelas bagaimana perkembangannya.
Sudah lebih dari 6 bulan, tapi tersangka tersebut penyuap komisioner KPU.
Belum mampu diringkus oleh KPK.
Lagi-lagi ini kembali kepada apakah ada niat yang serius.
Dari pimpinan instansi penegak hukum kita untuk benar-benar serius.
Memberantas tindak pidana korupsi, khususnya mencari para buronan.
Lain hal dari itu, kerugian negara yang diakibatkan oleh
Perbuatan mereka itu kan puluhan triliun.
Tentu ini menjadi tantangan ke depan.
Tidak hanya menangkap orang itu dan kembalikan ke Indonesia.
Akan tetapi aset yang mereka bawa ke luar negeri harus benar-benar bisa dipulihkan kembali.
Tentu dengan mekanisme rancangan undang-undang perampasan aset.
Yang sampai hari ini masih menjadi tunggakan di DPR sejak tahun 2012.
Sudah 8 tahun undang-undang yang menjadi suplemen bagi pemberantasan korupsi.
Tidak kunjung disentuh oleh DPR.
Yang disentuh malah undang-undang KPK dan undang-undang lainnya.
Yang tidak berpihak pada sektor pemberantasan korupsi.
Begitu Mbak Hanum.
Urgensinya tidak sama begitu ya dengan undang-undang yang harusnya didahulukan.
Untuk pemberantasan korupsi.
Tapi Mas Kurnia, saya penasaran, mungkin pemirsa di rumah juga penasaran.
Sebetulnya bagaimana sih teman-teman ICW ini bisa mengakses data-data ini?
Apakah data tentang kasus ini bisa diakses dengan mudah?
Karena kita tahu sendiri terkait dengan transparansi data.
yang terdapat di dalam perusahaan
dan informasi data yang dimiliki komisi pemberantasan korupsi ini
Dirasa tidak maksimal karena susah sekali untuk diakses.
Karena ya informasi perkara apa yang sudah dikerjakan, apa yang sudah selesai.
Kami saja rekan-rekan media begitu sulit untuk bisa mengaksesnya.
Bagaimana teman-teman ICW bisa mendapatkan data jumlah tersebut?
Ya, itu yang kita kritisi dari KPK hari ini serta penegak hukum lainnya.
Yang mana kita ketahui selama ini kan KPK selalu mengimplementasikan.
Pasal 5 Undang-Undang KPK yang terkait dengan
Isu transparansi, akuntabilitas, dan kepentingan umum.
Sehingga publik dan teman teman media dibuka seluas luasnya akses.
Untuk informasi terkait dengan penanganan perkara.
Namun hari ini hal tersebut sudah berubah sejak KPK dipimpin.
Komjen Firly Bahuri.
Yang mana banyak sekali data-data informasi yang tidak berhasil.
Dihimpun oleh teman-teman media dan itu berakibat pada publik.
Yang tidak tahu bagaimana perkembangan misalnya kasus-kasus besar.
Bagaimana tindak lanjut kasus BLBI, kasus
dan banyak lagi
Dan banyak kasus lainnya yang sampai hari ini kita tidak melihat update-nya.
Ada di KPK. Selain dari itu juga yang harus kita kritisi bersama.
Terkait dengan performa dari kejaksaan dan kepolisian.
Isu utama yang sering kali tidak dipublikasikan adalah terkait dengan
Pemberhentian penyidikan atau SP3 dan SKP 2 penghentian penuntutan.
Itu kan tidak pernah dipublikasikan. Sehingga masyarakat bertanya-tanya,
Apakah kasus A misalnya tetap berlanjut atau sudah dihentikan?
Ketika kita kritisi, ternyata sudah dihentikan.
Tidak jelas apa dasarnya. Selain dari itu memang benar kata Mbak Hanum tadi.
Terkait dengan legislasi kita, DPR sering kali tiba pada satu kesimpulan.
Yang jauh dari masalahnya. Masalah utama adalah revisi Undang-Undang Tipikor.
Dan mengesahkan undang-undang perampasan aset, yang mereka kerjakan justru
Merevisi Undang-Undang KPK yang mana meluluhlantahkan segala kewenangan.
Yang ada pada KPK sehingga.
KPK tidak lagi menjadi leading sektor pemberantasan korupsi hari ini.
Saya rasa itu.
Baik, Mas Kurnia, yang terakhir mungkin ada sedikit imbauan ataupun
Pesan untuk masyarakat terkait kita setiap hari disajikan dengan konsumsi.
Pemberitaan perburuan buron kasus korupsi di Indonesia dengan sebegitu masifnya.
Ada saja beritanya setiap hari terkait dengan pemberantasan korupsi.
Ataupun tersangkanya yang tidak selesai-selesai begitu. Apa kira-kira yang bisa masyarakat lakukan?
Dan juga stakeholder kita lakukan apabila kebetulan sedang menonton tayangan ini.
Dari teman-teman ICW, apakah ada rekomendasi tersendiri untuk bisa kita lakukan?
Ya, banyak sekali hal yang bisa kita lakukan. Yang pertama, pasti tetap menyuarakan ketika
Ada hal-hal yang janggal dalam penegakan hukum. Akan tetapi hal yang konkret misalnya.
Teman teman pemirsa semua bisa mengeksaminasi beberapa putusan pengadilan yang dirasa janggal.
Data itu terpublikasikan di Direktori Mahkamah Agung.
Walaupun, Mbak Hanum, kritikan ICW terhadap teman-teman yang bekerja di instansi kekuasaan kehakiman adalah.
Kerap kali putusan putusan yang krusial, putusan putusan yang diperhatikan oleh publik.
Tidak segera di-upload ke website Mahkamah Agung. Ini menjadi kendala klasik ya.
Hampir setiap tahun selalu ada yang seperti ini. Dan ini kan menghentikan langkah masyarakat untuk bisa terlibat.
Dalam melihat bagaimana sebenarnya keberpihakan.
Instansi kekuasaan kehakiman terhadap pemberantasan korupsi.
Dan website pengadilan banyak sekali pemirsa bisa akses.
Akan tetapi memang tadi itu permasalahannya. Banyak sekali misalnya putusan tidak di-upload, dakwaan pun tidak bisa diakses.
Saya ambil contoh sampai hari ini. Putusan terkait Novel Baswedan, dakwaan terkait Novel Baswedan, penyerangan Novel Baswedan.
Tapi ini kan tidak bisa didapat oleh publik. Tentu ini harusnya menjadi evaluasi bagi lembaga kekuasaan kehakiman.
Untuk bisa mengimplementasikan peran serta masyarakat dalam penegakan hukum yang ada di Indonesia. Begitu, Mbak.
Jadi bukan hanya tugas ICW, tapi kita juga semua punya peranan yang sama ya untuk sama-sama bisa menekan pertumbuhan angka korupsi di Indonesia.
Semoga ini bisa menyadarkan semua pihak untuk dapat menekanlah setidaknya begitu ya, jangan sampai ada lagi Joko Chandra Joko Chandra dan Maria Lumowa Maria Lumowa lainnya di Indonesia.
Terima kasih Mas Kurnia sudah bergabung bersama kami di News Hour.